Tingkat kemiskinan di Bondowoso, Jawa Timur yang awalnya menurun pada 2019 yaitu 13,33%.
Kembali meningkat pada 2020, yaitu 14,17% dan 14,73% pada 2021.
Berdasarkan data dari Badan Pusat Statistik Jawa Timur,
Bondowoso menduduki peringkat ke-9 tingkat kemiskinan tertinggi di Jawa Timur pada 2020.
Adapun jumlah penduduk miskinnya mencapai 115.175 jiwa.
Pemerintah daerah telah melakukan beberapa program kerja dan memberikan bantuan langsung tunai kepada warga miskin.
Selain itu, peningkatan mutu pendidikan juga menjadi upaya lain memutus rantai kemiskinan.
Berdasarkan data dari Dinas Pendidikan Bondowoso,
Angka putus sekolah di bawah naungan Dinas Pendidikan berada di bawah 10%.
Dinas Pendidikan menggratiskan sumbangan.
Pembinaan Pendidikan (SPP) hingga tingkat sekolah menengah pertama (SMP) negeri. Sebelum COVID-19 masuk Bondowoso itu angka kemiskinan cukup rendah, yaitu sekitar angka 13 sekian persen. Tapi dengan adanya COVID-19 naik lagi 14 lebih. Maka tetap kami berupaya untuk menekan angka kemiskinan dengan beberapa cara melalui
Tapi manis melalui dengan beberapa program hingga pada saat ini masih ada di kisaran 14 sekian persen. Tidak ada penurunan sedikit. Cuma kami menginginkan kemiskinan mungkin lewat pendidikan. Seperti Peningkatan mutu pendidikan tak hanya menjadi tanggung jawab pemerintah daerah,
Tapi juga kelompok masyarakat.
Salah satunya adalah Yayasan Al-Falah Al-Khairiyah yang telah berdiri sejak 1900.
Yayasan ini membentuk lembaga pendidikan Yima Islamic School.
Mulai jenjang pendidikan anak usia dini, PAUD, hingga Madrasah Aliyah MA.
Lembaga pendidikan ini telah menerapkan penggabungan kurikulum Dinas Pendidikan.
Kementerian Agama, dan Multiple Intelligence System.
Pendidikan keagamaan tak hanya diberikan di dalam kelas.
Tapi juga dilakukan pembiasaan dalam kehidupan sehari-hari, seperti salat berjamaah.
Sekolah ini juga mengembangkan bilingual education, yaitu bahasa Indonesia dan bahasa Inggris.
Para guru pun mendapat kelas bahasa Inggris untuk meningkatkan kemampuan.
kebijakannya untuk anak umum yang trabajar saat ke nagu
Keterampilan juga kita terapkan di
Sini. Karena kalau kita cuma
Posting udah tahu kan seperti itu, tapi sesuai dengan.
Tuntutan abad ke-21 ini kan kita juga diharapkan bagaimana kita mengembangkan keterampilan.
Pila mengembangkan.
Sehingga kita juga bisa berdaya saing kan.
Bagi siswa tidak mampu, sekolah memberikan keringanan SPP hingga 50%.
Sekolah juga menjadi pionir di Bondowoso sejak 2006 untuk kesempatan pendidikan bagi siswa berkebutuhan khusus.
Saat ini, 10% dari jumlah siswa di kelas atau maksimal dua anak adalah siswa inklusi.
Mereka ditangani guru pendamping dan psikolog.